Sejumlah peneliti di luar negeri terus melakukan riset untuk mengetahui dampak virus corona.
Beberapa hasil penelitian tersebut memperlihatkan gejala infeksi virus corona bisa bermacam-macam.
Salah satunya riset di University Medical Center Hamburg Eppendorf, Jerman.
Penelitian itu menjelaskan bahwa virus ini ditemukan di berbagai organ.
Seperti ginjal, jantung, otak, hingga hati.
Data ini didapat dari 27 pasien COVID-19 yang meninggal dunia setelah dilakukan otopsi.
Sistem kardiovaskular menjadi salah satu bagian tubuh yang beresiko besar diserang virus corona.
Infeksi virus ini mampu merusak pembuluh darah hingga mengakibatkan miokarditis.
Atau radang pada sel otot jantung.
Bila semakin berat, akan terjadi gagal jantung dan kematian.
Kalau kita bicara.
Bicara ke myocardial involvement dari COVID-19 ini.
Kita bukannya ingin menakuti masyarakat atau tidak.
Tetapi kita tetap perlu mewaspadai terjadinya skenario terburuk.
Di mana keterlibatan kerusakan otot jantung yang menyebabkan gagal jantung itu.
Bisa saja terjadi pada pasien-pasien yang mengalami infeksi COVID-19.
Menurut Ketua Satgas COVID-19 PP Perdosi,
Selain trombosit yang menurun.
Virus ini mampu mengentalkan darah dan menyebabkan stroke.
Bahkan dikhawatirkan infeksi COVID-19 bisa berujung pada radang otak dan kelumpuhan.
Maksudnya lewat hidung masuk ke otak, namanya ensefalitis virus.
Di mana kita tahu ensefalitis virus ini juga prognosisnya tidak baik.
Karena kalau orang sudah masuk ensefalitis virus,
Kemungkinan bisa timbul gejala-gejala yang lain.
Ya, tidak sadar kejang ya.
Terus bisa juga terjadi seperti kelumpuhan dan segala macam yang gejalanya menyerupai stroke.
Dr. Paulus menambahkan.
Stroke akibat infeksi virus COVID-19 bisa menyerang siapa saja, termasuk usia muda.
Namun hal ini akan lebih beresiko pada orang tua, terlebih yang memiliki penyakit komorbid.